Kira-kira masih kelemahan yang masih harus dibenahi untuk ke depannya gimana, Coach?
Masih banyak kelemahan, ya, karena mereka masih 16 tahun, mereka masih terus berkembang ya.
Kemarin ada beberapa kelemahan, katakan misalnya mereka masih kelihatan panik ketika mendapat tekanan dari lawan.
Terutama pada saat kita lawan Jepang yang memberikan tekanan kita bertubi-tubi.
Nah, ini salah satu tugas yang kami harus perbaiki di sisa waktu yang ada.
Kemudian ada beberapa juga posisi pemain pemain pelapisnya masih jauh dibandingkan dengan pemain-pemain tim intinya.
Tentu saya tidak ingin kami ke Piala Asia nanti perbedaan yang terlalu jauh antara pemain utama dengan pemain kedua.
Di luar itu, di luar kelemahan, ada beberapa hal positif yang mereka buat, terutama di transisi positif, transisi negatif.
Jujur saja, kesuksesan kami melawan Jepang dan Vietnam ini karena dua hal itu.
Kami bisa peralihan dari menyerang ke bertahan. Pada saat kami kehilangan bola, anak-anak sudah melakukannya dengan cukup baik.
Baik secara individu, unit maupun tim. Begitu juga pada saat kita dari bertahan ke menyerang, mereka sangat cepat sekali.
Tapi squad ini nanti akan dipertahankan sampai Piala Asia atau gimana, Coach?
Oh tidak, tentu kerangka tim saya sudah punya.
Kerangka tim saya sudah punya, saya masih membuka kesempatan yang seluas-luasnya kepada pemain-pemain lain.
Yang tentu saja dengan persyaratan.
Yang kami inginkan ya.
Di semua posisi itu yang paling saat ini saya butuhkan adalah bek kanan, bek kiri, stopper.
Satu, ya. Itu yang masih posisi yang masih dibuka. Yang masih saya, ya.
Tapi tidak tertutup kemungkinan ketika mungkin ada pemain-pemain lain yang pada saat kami seleksi tahun 2017 mereka tidak kelihatan.
Ini bisa saja.
Artinya ini sepak bola ya, ini sepak bola tidak ada satupun posisi itu aman bagi semua pemain.
Dan mereka sudah saya sampaikan di awal itu.
Apalagi mereka pemain-pemain muda, apabila mereka terlena dengan capaian ini.
Mereka akan ketinggalan dengan pemain-pemain yang akan berusaha sekuat tenaga untuk bisa masuk ke dalam timnas.
Ada seleksi lagi atau gimana sih?
Tidak ada seleksi.
Tidak ada seleksi.
Saya akan mantau.
Tadi saya juga mendengar apa yang disampaikan oleh Bu Sekjen dan Pak Menteri.
Bahwa ke depan akan ada kompetisi-kompetisi usia muda yang dilakukan oleh pemerintah maupun PSSI dan swasta.
Seperti Liga Top Skor, Liga Kompas, itu adalah media kami untuk mencari pemain.
Itu sumber-sumber pemain kami sebenarnya. Ya.